Kali ini kami akan mengajak Anda kembali untuk memperbarui hasil hitung cepat pemilu Presiden 2024.
Dari sejumlah lembaga survei yang bekerja sama dengan CNN Indonesia.
Mari kita lihat bersama lingkaran survei Indonesia.
Suara yang masuk sudah 93,55%.
Di mana tadi salah satu peneliti dari Lingkaran Survei Indonesia sudah mendeklar bahwa
Pasangan Joko Widodo dan juga Maruf Amin unggul dalam Pilpres kali ini.
Berdasarkan hasil quick count dengan 55,45%.
Selanjutnya kita bergeser ke lembaga survei selanjutnya, ada Indobarometer.
Suara yang masuk sudah 80,50%, tak jauh berbeda.
Masih Joko Widodo dan juga Maruf Amin unggul 53,64%.
Dibandingkan dengan Prabowo Subianto 46,36%.
Hitung cepat Litbang Kompas, suara yang masuk baru 79,55%.
Dan sudah hampir mendekati.
Detik-detik terakhir di mana Joko Widodo kembali unggul 54,23%.
Sementara Prabowo Subianto 45,77%.
Ada median atau media survei nasional suara yang masuk memang baru 23%.
Tapi sekali lagi Joko Widodo unggul 53,59%.
Sementara Prabowo Subianto 46,41%.
Dan yang terakhir dari lembaga survei Kedai Kopi.
Suara masuk sudah 69,55%.
Dan raihan yang dicapai oleh Prabowo Subianto 45,40%.
Sementara Joko Widodo dan Maruf Amin sudah lima.